Kalau tadi sudah ada Agus Yudhoyono dan juga Anies Baswedan.
Nah, sekarang ini kita ke kandidat yang lainnya.
Yakni Basuki Cahayapurnama.
Di mana Mahkamah Konstitusi kembali melanjutkan.
Sidang uji materi yang diajukan bakal calon gubernur.
Petahana Basuki Cahayapurnama.
Terkait cuti petahana selama masa kampanye.
Ya, dalam lanjutan sidang uji materi.
Pasal 70 ayat 3 Undang-Undang Nomor 10 Tahun 2016.
Tentang pemilihan gubernur, bupati, dan wali kota.
Sembilan hakim MK mendengarkan keterangan.
Saksi ahli dari pihak terkait.
Ahok mengajukan uji materi terkait pasal.
Yang mengatur kewajiban calon petahana.
Yang maju dalam pilkada harus cuti di luar tanggungan negara.
Menurut Ahok, cuti selama masa kampanye.
Akan mengganggu kebijakan program strategis Pemprov DKI.
Meskipun Ahok mengaku sudah mengajukan surat cuti.
Sesuai permintaan KPU.
Kita ngajuin cuti sesuai dengan permintaan dari KPU.
Tadi itu disampaikan di bawah.
Tetap akan mengacu kepada putusan MK.
Ya kan habis putusan kita nggak tahu.
Habis ini kan tentu dibilang besok langsung kesimpulan.